Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa.
Hari ini kami diberikan kesempatan.
Untuk bisa menghadiri RDP Komisi 3.
Sebagaimana undangan kepada kami.
Untuk menjelaskan peristiwa yang terjadi di Duren.
Oleh karena itu tentunya kami selaku pimpinan Polri.

Kemudian malam harinya datang.
Personil dari Divpropam Polri yang berpangkat Pati.
Brigjen Pol Hendra atau Karopaminal.
Yang menjelaskan dan meminta.
Pada saat itu untuk tidak direkam.
Dengan alasan terkait dengan masalah aib.